Jangan dikasih ampun. Betul, Kang. Tapi kan harus kita buktikan dulu, baru kita tangkap.
Ya, siapa tahu saja.
Harimau jadi-jadian itu ya di antara kita ini. Kamu ngaco.
Bisa saja kamu.
Iya, Lampir. Aku Runtah. Orang yang lama kamu cari. Oh, berani mencari masalah.
Denganku. Kamulah yang lebih dulu cari perkara denganku karena kamu telah membunuh murid kesayangan.
Sudah takdirnya untuk mati di tanganku. Suruh siapa dia menjadi anak cucu keturunan?
Kiai Ageng Prayogo. Sudah menjadi karmamu. Kamu akan mati di tanganku. Ah, tidak semudah itu, Runta.
Hadapi aku.
Masih berani melawanku?
Hanya segitu kemampuanmu, Runta.
Cuma segitu, kamu ingin menghabisi aku.
Aku pasti akan membunuhmu.
Di mana bersembunyinya harimau itu?
Saya yakin bukan harimau biasa, Kang.
Tapi harimau jadi-jadian.
Apa iya ada harimau jadi-jadian itu?
Kangku tanyakan saja sama Den Mardian.
Dia kan sekolahnya tinggi sampai ke Belanda.
Pasti dia tahu.
Harimau jadi-jadian itu hanya dongeng.
Buat saya yang sekolah di Netherlands.
Ya, tapi apa salahnya kita buktikan dulu.
Biar semua orang percaya.
Siapa yang berani membuktikannya?
Taruhannya tidak main-main.
Saya yang akan membuktikannya.
Kamu berani? Berani, Kang.
Sebab harimau yang masuk ke kampung kita itu bukan harimau biasa.
Orang yang menjadi harimau jadi-jadian itu biadab sekali.
Kalau tertangkap.
Jangan dikasih ampun.
Tapi kan harus kita buktikan dulu.
Baru kita tangkap.
Ya, siapa tahu saja.
Harimau jadi-jadian itu ya.
Di antara kita ini.
Bisa saja kamu.
Orang itu harus segera dilenyapkan.
Rahasiaku akan terbongkar.
Ada apa, Den?
ada apa den
Saya sendiri akan melakukannya.
Saya tidak mau dengar kalau kamu sampai gagal.
Dan satu lagi.
Aden tenang saja.
Terima kasih, Din.
Hei,
Ada apa, Di?
Ada penyusup, Kang.
Orang ini mati diracun, Kang.
Kejam sekali pelakunya.
Suara si Bajul, Di.
Harimau itu sudah kabur.
Di sini tidak ada harimau.
Tidak ada harimau.
Sudah jelas harimau ini memangsa kambing saya.
Kambing kamu mati bukan diterkam harimau.
Tapi dibunuh dengan tombak.
Tidak ada bekas gigitan ataupun cakar harimau.
Yang ada bekas tusukan tombak.
Tapi aku melihat sendiri harimau itu memangsa kambing saya.
Jangan mengada-ada kamu.
Kamu tidak melihat apa-apa, kan?
Kau kira aku mengarang?
Kenapa jadi ribut sendiri?
Lebih baik kita cari harimau itu sebelum jauh.